Presiden Joko Widodo pada hari ini bertolak ke Ibu Kota Nusantara untuk melakukan kunjungan kerja memantau perkembangan pembangunan Ibu Kota negara.
Indonesia tercatat meraih 2 kemenangan, 7 kali kalah dan 3 kali imbang.
Tapi maksud gue ini cuman masalah.
Perlu dilihat nih kondisi situasi keluarganya saat itu seperti apa, kemudian apa yang terjadi.
Rumah dan jalan yang hanya beberapa meter dari bibir pantai perlahan dilahap deburan ombak.
Sementara yang lain lebih memilih untuk mengkonsumsi obat-obatan agar segera sembuh.
Ombak besar dan angin kenceng.
Tapi lu gak ada.
Be as severe as being diagnosed with cancer.
Kemudian ada spekulasi juga kita terjebak dalam jebakan hutang.